Relawan Lapor COVID-19 mengungkap setidaknya tercatat 547 pasien COVID-19 yang meninggal dunia saat menjalani isolasi mandiri atau isoman.
Isolasi mandiri mau tidak mau menjadi pilihan saat kapasitas rumah sakit sudah penuh.
Meski demikian, skenario isolasi mandiri harus dilakukan dengan pengawasan, terutama jika pasien memiliki komorbid atau penyakit penyerta.
Dan untuk membahasnya kami telah terhubung bersama Ahmad Arif, relawan data lapor COVID-19, dan juga Heri Trianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas COVID-19.
Selamat sore Bapak-bapak.
Baik, saya salam sehat. Saya ke Pak Arief terlebih dahulu.
Dari catatan lapor COVID-19 tentang pasien isoman yang tutup usia, Pak Arief, apa saja sebetulnya penyebab atau permasalahan yang dihadapi?
Jadi kalau dari data kami ya per hari ini, sore ini itu sudah masuk laporan ke kami itu sekitar 557 sebenarnya yang meninggal.
Dalam posisi di luar rumah sakit ya, mereka yang meninggal itu sebagian besar menjalani isoman.
Tetapi juga ada juga yang meninggal karena di perjalanan ya, dalam rangka mencari rumah sakit gitu.
Jadi sebagian besar memang karena mereka kesulitan untuk ini ya.
Apa tuh mendapatkan perawatan.
Segera, sementara kondisi memang sudah memburuk gitu.
Angkanya 547 ini didapatkan dari laporan masyarakat.
Kemudian dari angka tersebut, bagaimana kriteria dari pasien COVID-19 yang meninggal dari isolasi mandiri tersebut?
Apakah mereka memiliki gejala ringan ataupun gejala middle hingga komorbid yang kemungkinan besar harus dirawat di rumah sakit?
Ini kan ya data kami terakhir 557, jadi bukan 547 per hari ini.
Dan kami memang tidak memiliki data detail mengenai kondisi pasien ya.
Tetapi rata rata meninggal ini sudah menjalani isolasi mandiri itu bisa sampai 10 hari, 5 hari, dan seterusnya gitu ya.
Yang kemudian meninggal.
Memang ada beberapa laporan yang menyebutkan bahwa mereka juga memiliki komorbid.
Tetapi semuanya mencantumkan informasi detail mengenai itu.
Tapi pada prinsipnya.
Rata-rata yang meninggal itu ya sudah menjalani isolasi mandiri sekian lama.
Kemudian mencoba ke rumah sakit.
Sebagian mencoba ke rumah sakit dan kemudian meninggal.
Tetapi beberapa laporan memang menunjukkan mereka meninggal sebelum ke rumah sakit.
Tidak ke rumah sakit ya.
Jadi ditemukan setelah meninggal dalam kondisi dan keluarganya yang lain positif.
Jadi seperti itu rata-rata.
Oke, baik. Saya langsung ke Pak Heri.
Pak Heri, Satgas sendiri melihat atau menanggapi adanya pasien isolasi mandiri yang meninggal dunia.
Ini bagaimana catatan dari Satgas, Pak Heri?
Iya, sejak terjadi ledakan kasus ya dalam 2 minggu terakhir.
Ini menjadi concern juga kita di Satgas maupun di pemerintahan secara keseluruhan.
Untuk bagaimana mengantisipasi itu tidak terjadi atau tidak semakin memburuk.
Makanya berbagai upaya sudah dilakukan termasuk membuka layanan konsultasi kesehatan secara online.
melalui telemedicine yang sudah di
Melalui telemedicine yang sudah di.
Sebar, memang belum sempurna.
Tetapi itu diharapkan bisa membantu masyarakat yang membutuhkan pendapat ahli ya, pendapat dokter.
Dan juga treatment dari dokter.
Tadi seperti disampaikan Mas Arief juga, sebagian pasien itu bahkan belum sempat ke rumah sakit.
Sebagian berusaha ke rumah sakit, tetapi memang sekarang untuk mendapatkan akses ke rumah sakit itu mesti bersabar.
Jadi antri di IGD saja itu bisa mencapai 10.
Hingga 24 jam hanya untuk mendapatkan perawatan di IGD.
Belum kemudian nanti ketika harus dirawat, perlukan ruang perawatan, ini memerlukan antrian lagi.
Nah, ini yang menjadi concern besar kita agar bagaimana pasien yang isoman ini juga terpantau.
Dan PPKM mikro ini sebenarnya punya mekanisme ya untuk memantau kondisi pasien.
Melalui skema gotong royong warga sekitarnya untuk saling memberikan dukungan kepada.
Tetangga tetangga mereka atau kemudian melakukan isolasi secara terpusat di tingkat desa.
Tetapi di situ ada pengawasan dokter, berapa dokter atau perawat kemudian bisa melakukan asesmen asesmen yang diperlukan.
Tapi memang selain itu juga kita harus perhatikan bahwa varian baru ini memang selain gejalanya ada yang.
Sangat ringan dan cepat proses pemulihannya, tetapi ada juga yang mengalami keparahan dengan sangat cepat.
Ini yang kemudian menjadi salah satu jawaban kenapa belum sempat pasien ke rumah sakit.
Karena memang dia merasa isoman cukup baik kondisinya, tapi kemudian tak merasa perlu ke rumah sakit.
Sehingga ketika terjadi keparahan dalam waktu cepat itu yang tidak tertolong.
Nah, ini yang harus kita benar-benar jaga agar kemudian itu melalui layanan telemedicine itu bisa diakses lebih banyak.
Mungkin prosedurnya mungkin seperti itu ya Pak Heri.
Namun berdasarkan data dari lapor COVID-19 sendiri ada 557 pasien COVID-19 isoman yang meninggal dunia ini.
Artinya mereka tidak mendapatkan akses untuk informasi, akses untuk pelayanan yang layak.
Kemudian ada juga mereka yang diminta untuk pulang ke rumah tanpa mendapatkan perawatan di rumah sakit.
Hingga direkomendasikan untuk isoman.
Bahkan mereka tidak memiliki pengetahuan yang cukup begitu.
Dan bahkan tanpa pemantauan dari misalnya fasilitas kesehatan terdekat.
Bagaimana ini situasi ini kita membacanya dan bagaimana rekomendasi yang seharusnya bisa diterima?
Oleh mereka? Ya, tentu saja kita di hilirnya membuka sebanyak mungkin sebenarnya tempat perawatan ya.
Tetapi ternyata itu juga tidak mudah, tidak bisa berbanding lurus dengan kenaikan kasus yang cukup tinggi.
Nah, dari sebagian itu memang memerlukan perawatan sekitar 20%.
Dan hariannya kita kebayangkan kan.
Kalau 50 ribu sehari, 20%.
Itu ada 10.000 tempat tidur yang diperlukan.
Nah, ini yang tidak bisa, sementara ini belum semuanya bisa diakses.
Tentu saja ini menjadi keprihatinan besar kita semua.
Dan kenapa kemudian penting buat kita untuk secara bersama-sama berkolaborasi.
Hingga tingkat komunitas terendah untuk saling memberikan mengawasi ya.
Atau memeriksakan bahwa tetangga kita yang sedang isoman itu.
Mendapatkan akses dokter yang memadai.
Ini memang tidak mudah tentu saja.
Tetapi saya rasa kita bisa melakukan.
Apa yang dilakukan oleh Lapor COVID ini sangat bermanfaat juga.
Untuk membantu kita semua.
Memetakan seperti apa langkah-langkah lanjutan yang bisa kita kerjakan.
Mas Arief, sebetulnya dari laporan masyarakat sendiri saat menjalani isolasi mandiri,
Apa kendala yang paling besar yang mereka hadapi?
Saat kemudian merawat keluarganya yang sedang isolasi mandiri.
Ataupun mereka yang mengisolasikan mandiri pribadi.
Begitu tanpa adanya perawatan dari keluarga atau sekitar.
Karena tinggal sendirian.
Ya, jadi memang persoalannya cukup kompleks ya.
Ada beberapa kasus yang memang mereka isolasi mandiri ini memiliki.
Memang kondisi yang tidak apa tuh yang kurang memadai untuk menjalani isolasi mandiri.
Karena di situ misalnya rumahnya kecil dengan kamar mandi yang satu.
Dan di situ ada anggota keluarga yang lain.
Sehingga ada banyak sekali kasus.
Satu kena, kemudian klaster keluarga kena.
Kebanyakan misalnya ada satu yang meninggal, yang lainnya masih sakit.
Sehingga ini juga memicu persoalan baru ya.
Banyak yang korban yang akhirnya terlambat untuk dievakuasi juga gitu.
Ini satu persoalan.
Persoalan yang lain memang ada persoalan informasi ya.
Jadi tidak semua masyarakat itu bisa mengakses tadi.
Layanan telemedicine dan yang lain-lain.
Terutama ini di daerah yang rural ya.
Ini juga menurut saya menjadi lebih kompleks lagi gitu.
Saya setuju bahwa mungkin jalan yang saat ini ya.
Mungkin yang sangat dibutuhkan.
Itu mungkin memperbanyak pusat-pusat isolasi mandiri ya.
Itu ada pemantauan.
Karena kalau kita mengandalkan pada pusat kesehatan masyarakat ya,
Ini juga kendalanya banyak sekali.
Banyak sekali yang laporan masuk bahwa.
Tidak melakukan pemantauan.
Karena memang puskesmasnya sendiri banyak yang terpapar.
Nakesnya gitu.
Tenaga kesehatannya terpapar dan seterusnya.
Belum lagi teman-teman puskesmas ini kan terbebani dengan program vaksinasi.
Dan yang lain-lain.
Saya pikir akan kesulitan untuk melakukan pemantauan.
Kalau usul kami lapor COVID.
Pemerintah harus memperbanyak pusat-pusat pemantauan.
Misalnya menggunakan kantor-kantor pemerintah.
Misalnya sampai ke level di desa ya.
Atau kecamatan ya.
Selalu ada petugas yang memantaunya gitu.
Kalau hanya mengandalkan.
Masyarakat menjalani isolasi mandiri.
Akan sangat berat.
Resikonya akan semakin tinggi.

itu sangat beresiko sekali

Ya, apa itu yang rumahnya petak misalnya dan seterusnya, itu sangat beresiko sekali.
Akan memicu bukan hanya pada dirinya sendiri, tapi memicu membesarnya klaster sebenarnya, lingkungan, klaster keluarga.
Mungkin yang perlu dilakukan adalah sosialisasi yang lebih.
Dengan isolasi mandiri kepada masyarakat.
Selain juga membenahi prosedur-prosedur.
Protap-protap yang bisa dilakukan oleh masyarakat saat.
Harus menghadapi isolasi mandiri.
Ataupun merawat keluarganya yang sedang menjalani isolasi mandiri.
Untuk sementara terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung.
Bersama kami pada CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Bapak Heri Trianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik.
Satgas COVID-19 dan juga Bapak Ahmad Arief.
wanda telapor covid sembilan belas
Terima kasih Bapak-bapak, salam sehat.
Terima kasih, salam sehat.